Wali Kota Manado Andrei Angouw meminta korban banjir yang sudah menerima rumah gratis di Desa Pandu.
Kembali tinggal di Pandu dan bukan di tempat asal yang kerap diterjang banjir bandang.
Ketika mengunjungi posko tanggap darurat Kota Manado pada Minggu 29 Januari.
Andre Angouw meminta kepada semua korban banjir yang sudah menerima rumah gratis
Segera meninggalkan rumah awal yang terletak di lokasi banjir bandang.
Dan kembali ke rumah relokasi bencana alam di Desa Pandu, Manado.
Ia menyebut hampir semua korban banjir bandang saat ini adalah mereka yang sudah menerima bantuan rumah gratis dari pemerintah.
Seperti diketahui, pada 2014 banjir bandang melanda Manado.
Untuk itu warga yang terkena dampak mendapat bantuan dari pemerintah.
Yakni sebuah rumah layak huni di Desa Pandu, batas Kota Manado dengan Kabupaten Minahasa Utara.
Dengan syarat meninggalkan rumah awal karena berada di wilayah yang
dan menyebabkan sejauh ini sebuah banjir bandang yang terletak di rumah relokasi
Namun menurut Andre, ternyata korban banjir bandang yang sudah menerima rumah gratis tersebut
Kembali ke bantaran sungai, dan kini mereka pun berjanji akan tinggal di rumah relokasi di Desa Pandu.
Masyarakat yang sudah dapat rumah di Pandu Relokasi dari 2014.
Saya minta itu semua ke Pandu. Jangan lagi tinggal di bantaran sungai.
Ini film ini bukan pertama kali torang bauni. Dan torang nda mau bauni lagi ini film seperti ini.
Jadi saya menekankan ke aparat Pemkot untuk tegas, dan saya menghimbau masyarakat yang sudah dapat tempat dipandu.
Segeralah pindah ke Pandu, jangan lagi tinggal di bantaran sungai.